Di tengah gencarnya pemberlakuan PSBB transisi,
Pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu sore mengumumkan.
Jumlah kasus positif COVID-19 melonjak drastis selama 3 hari terakhir.
Orang dinyatakan terkonfirmasi positif setelah mengikuti uji swab beberapa waktu yang lalu.
Tiga orang di antaranya adalah ASN dan tenaga medis.
Mereka diduga terpapar di sejumlah rumah sakit, perjalanan luar kota, dan kantor dinas kepegawaian setempat.
Sebelumnya, jumlah kasus virus corona di Kota Bogor mengalami stagnasi selama lebih dari sebulan.
Hingga akhirnya kembali melonjak setelah
Hingga kini Dinas Kesehatan Kota Bogor terus menelusuri jejak.
Sekaligus melakukan pemetaan penyebaran belasan kasus baru COVID-19.
Pemkot juga berencana menunggu hasil evaluasi dari Pemprov Jawa Barat.
Tentang lanjutan kebijakan penormalan Kota Bogor.
Sementara itu, 18 pedagang pasar tradisional Kumbasari di Denpasar, Bali
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Mereka dinyatakan positif setelah menjalani uji swab pada minggu lalu.
Selain itu, seorang buruh Pasar Gunung Agung terkonfirmasi positif COVID-19.
Maka total yang dinyatakan positif berdasarkan hasil uji swab 19 orang.
Sebelumnya 45 pedagang dan buruh pasar menjalani uji swab.
Setelah ditemukan adanya pedagang lain yang positif COVID-19.
Testing yang kita lakukan terhadap salah satu pedagang di Pasar Kumbasari.
Yang sebelumnya dinyatakan positif.
Sehingga 3 hari yang lalu kita lakukan tes swab massal.
Sehingga kemarin malam hasilnya sudah keluar.
Itu ada 18 orang di Pasar Kumbasari yang terkonfirmasi positif.
Dan satu orang di Pasar Gunung Agung.
Untuk mengetahui penyebaran virus ini,
Gugus Tugas COVID-19 Kota Denpasar bersama PD Pasar.
Melakukan tracing dan berencana menutup pasar selama 5 hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.